Upaya penyuntikan vaksin penyakit mulut dan kuku atau PMK pada sapi tidak selalu berjalan mulus.
Petugas beberapa kali harus menghadapi amukan sapi yang ketakutan dan berontak saat hendak disuntik vaksin.
Hewan ternak rumahan ini diketahui memang jarang berinteraksi dengan orang asing selain pemiliknya.
Meski demikian, petugas tetap berusaha menyuntikan vaksin.
Selama 3 hari ini, sebanyak 600 ekor sapi berhasil disuntik vaksin.
Vaksinasi penyakit mulut dan kuku dilakukan petugas Dinas Peternakan di Desa Jono, Kecamatan Temayang, Kabupaten Bojonegoro, Kamis siang.
Petugas menyisir rumah-rumah warga yang memelihara ternak sapi dalam kondisi sehat belum terpapar virus PMK.
Untuk mempercepat proses vaksinasi, petugas dibagi menjadi beberapa regu.
Mereka bergerak serentak menuju sasaran berbeda.
Sementara prioritas vaksin diberikan kepada sapi berusia anak dan muda.
Kegiatan kita hari ini adalah vaksinasi penyakit mulut dan kuku.
Atau PMK pada hewan ternak yaitu sapi berlokasi di Desa Jono.
Ini adalah hari ketiga pelaksanaan.
Setelah 2 hari yang lalu kita sudah capai 400 dosis dan hari ini target 200 dosis.
Vaksinasi ini bertujuan untuk memberikan kekebalan pada sapi agar tidak terkena penyakit PMK.
Para pemilik ternak sapi berharap vaksinasi ini membuat sapi miliknya sehat dan terhindar dari penularan virus PMK.